Rumah Sakit Pemerintah RSUP Persahabatan menerima total 41 orang dengan status pengawasan dan pemantauan penyakit COVID-19.
Sebanyak 31 orang dalam pemantauan atau ODP.
Pemerintah sementara 10 orang pasien dalam pengawasan atau PDP yang tengah menjalani observasi di ruang observasi.
Jumlah tersebut bertambah dari sebelumnya sebanyak 21 ODP yang melapor di Rumah Sakit Persahabatan.
Sementara ke-10 PDP yang diobservasi masih menunggu hasil Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan RI.
Direktur Utama Rumah Sakit Persahabatan Rita Rogayah mengatakan pasien dalam status pengawasan mengalami gejala yang beragam. Bersama kita Ibu Dirut RSUP Persahabatan, kepada Ibu kami
Misalnya demam, batuk, sesak nafas, dan sakit tenggorokan.
Pihak rumah sakit juga tak sembarangan menerima pasien.
Rita menegaskan hanya pasien dengan gejala tersebut dan baru bepergian dari negara yang terjangkit corona yang diawasi dan dipantau.
Pihaknya juga masih menunggu hasil Litbangkes mengenai.

Gejala, kemudian ada kontak erat, atau ada riwayat perjalanan.
Yang pertama adalah merawat di isolasi ketat.
Kita udah standar WHO tidak?
Rumah Sakit Persahabatan sudah sesuai dengan standar WHO mempunyai ruangan isolasi yang mungkin Bapak Ibu lihat di situ ada tulisan ruang Pinere.
Ruang Pinere ini ada tidak ada pasien harus ada dan di maintenance standby.
Itu standar rumah sakit persahabatan.
Kenapa Rumah Sakit Persahabatan dirujuk sebagai rumah sakit rujukan?
Karena mempunyai ruangan sesuai dengan standar.
Sampai di sini pertemuan.
Dalam konferensi pers di RSUP Persahabatan Kamis siang, Rita juga menyatakan pihak rumah sakit hanya menerima konsultasi dan menindaklanjuti pasien dengan gejala COVID-19 atau sehabis bepergian ke negara yang terjangkit corona. Kita dengan teman-teman media dengan Rumah Sakit Pusat dan kami berharap virus ini, COVID ini segera berakhir dan teman-teman semua.
Pihaknya tak menerima pemeriksaan untuk orang sehat terkait penyakit COVID-19 dan juga hanya mengeluarkan surat keterangan.
Keterangan kondisi kesehatan pasien dan bukan sertifikat bebas corona.
pihaknya tak menerima pemeriksaan untuk orang sehat terkait penyakit covid sembilan belas dan juga hanya mengeluarkan surat covid sembilan belas